3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Nanti kita ketemu temen aku dulu ya.
Baru abis itu kita anterin paket deh.
Pegangan yang kenceng dong.
Kemarin saya kirim lamaran.
Pakai paket geledek.
Mudah-mudahan aja hari ini nyampe.
Biar Kakak Amin ketemu sama HRD-nya.
Memangnya tempat kerjanya jauh, Kakak?
Mendingan Kakak Amin langsung aja.
Datang ke kantornya.
Kalau gitu saya mau nurut apa kata Neng Rika.
Jadi Kakak Amin mau berangkat sekarang?
Halo, assalamualaikum Mi.
Kenapa atuh Mi HP-nya mati-mati terus?
Ih, bukan Pipih yang matiin ah.
Pipi bukannya pelit.
Tapi nggak ada pulsa.
Siapa yang bentak Mimi atuh?
Masya Allah, Mi.
Kalau indak mangojek, kenapa kalau lombo stop situ baranti?
Kalau saya nggak berhenti.
Udah sampai, Kakak.
Dadah Kakak Ami.
Beli pulsa diri aja.
Mas Pur, cepet banget.
Mau berangkat sekarang?
Aku ganti baju dulu ya.
Lu mau baik-baikin gua?
Lu mau baik-baikin gua.
Galak banget toh yo yo.
Masih dikunci, Neng.
Apa sih bunga tuh ya?
Ada apa Bunga teriak-teriak?
Pintunya dikunci.
Bunga bisa keluar.
Baru aja.
Telan dulu makanannya, Pak.

pintunya di kunci
Keluar.
Kamu ambil aja di dalam.
Kalian sama kunci yang ngegantung buat kunci ruang tamu.
Nanti kita ketemu temen aku dulu ya.
Baru habis itu kita anterin paket deh.
Pegangan yang kenceng dong.
Kok nggak kerasa?
Kan aku pegangin paket.
Pak Sopian gak kerja?
Bapak lagi ndak enak badan.
Kalau lagi indah enak badan harus istirahat.
Ih, bukan atuh, Bu.
Sebaiknya yang menjawab itu orang yang ditanya.
Kuncinya bukan di pintu.
Tapi di meja tamu.
Ya udah, kamu buka sekalian pintunya.
Menurut buku yang Bapak baca,
Mengatasi masalah itu dimulai dari hal-hal yang kecil.
Kamu buka pintu itu.
Kecuali dalam kondisi yang lain.
Baru Bapak yang buka.
Bunga berangkat dulu ya.